Penyidik KPK menemukan bukti baru keterlibatan Direktur Utama PT PLN Sofyan Basir dalam pusaran kasus suap terkait proyek PLTU Riau I.
Sofian resmi ditetapkan sebagai tersangka. KPK menduga Sofian membantu Eni menerima suap dari Yohanes Koco.
Selanjutnya, setelah mencermati fakta-fakta yang muncul di persidangan hingga pertimbangan hakim dan seterusnya.
KPK menemukan bukti permulaan yang cukup tentang dugaan keterlibatan pihak lain dalam dugaan tindak pidana korupsi terkait dengan pembangunan PLTU 1 Riau 1.
Sehingga poin berikutnya kami sampaikan bahwa KPK kemudian meningkatkan perkara ini ke tahap penyidikan.
Dengan tersangka SFB, Direktur Utama PT PLN.
Tersangka diduga bersama-sama atau membantu Eni Maulani Saragih selaku anggota DPR RI dan kawan-kawan.
Menerima hadiah atau janji dari Johannes Budi Koco terkait kesepakatan kontrak kerjasama pembangunan PLTU Riau I.
Poin berikutnya, tersangka SEB disangkakan melanggar pasal 12 huruf A atau B.
atau pasal sebelas undang undang nomor tiga ribu satu ratus sembilan puluh sembilan
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP atau pasal 56 ayat 2 KUHP junto pasal 64 ayat ke 1 KUHP.